Kenapa aku ngerasa ngantuk sekali ya?
Tapi aku harus cepat-cepat.

Kena batu.
Aku kok agak heran ya.
Sama Kak Dwi dan Kak Kiki.
Kok mereka gitu sih, Ayah?
Kayaknya nggak peduli sama ibu.
Gak boleh pikiran seperti itu.
Di dalam hati juga.
Soalnya aku kasihan sama ibu.
Ya, kita harus berprasangka baik.
Karena segala suatu hal.
Yang kita lakukan dengan niat yang baik.
Insya Allah akan membuahkan hasil yang baik.
Toh mereka juga.
Bantu kita nanti.
Di rumah Rahman.
Dan tulus ikhlas.
Dia selalu menghibur saya.
dia selalu menghibur saya
dia selalu menghibur saya
dia selalu menghibur saya
dia selalu menghibur saya
Ma. Iya.
Kamu kasih sama ibu.
Sebagian kasih buat Mas Rahman.
Buat aku mana?

Buat mama kan udah ditransfer.
Ngapain sih mama pegang uang cash?
Ya udah, Papa berangkat dulu ya.
Papa mau ketemu sama orang penting.
Buat apa dikasih ke ibu mertua?
Orang aku aja kurang duit.
Yang sekarang kita mau temuin.
Situasi sementara.
Dia itu orang.
Kepercayaannya Pak Menteri.
Bagus kok gitu. Soalnya kita butuh bantuan untuk proyek kita yang di luar negeri.
Bapak jangan khawatir. Dia tuh tahu semua urusan dan juga prosesnya.
Tapi intinya, proses kita yang lebih cepat.
Kalau gitu kita berangkat sekarang.
Ini ya Bu resepnya, semoga cepat sembuh.

Oh iya sus, antrian pasiennya tinggal berapa lagi ya?
Masih 10 lagi, Dok.
Oh, yaudah kalau gitu nanti jeda dulu saya mau operasi, oke?
Siang, gimana Bu?
Ini Bun, barang dagang kita udah mulai habis.
Sepertinya besok kita harus belanja lagi.
Oh ya, di kamu ada uang berapa?
Uang di aku sisa 200 ribu ya.
Itu pun buat jaga-jaga belanja harian sampai akhir bulan.
Sekarang malah baru tengah bulan.
Iya, modal warung kita semakin menipis. Itu karena kita sering nganggur.
Memangnya Kak Dwi nggak ngirim-ngirim uang ya, Mas?
Besok terakhir bayar studi wisata.
Kalau Fatimah nggak bayar, nanti Fatimah nggak bisa ikut.
Ayah kamu lagi nggak punya uang karena mau dipakai buat modal dagangan warung.
Nanti besok biar Bunda yang ketemu sama guru kamu.
Bunda mau minta waktu buat nyicil bayarannya.

Menghadapi kehidupan. Sungguh mulia hati mereka berdua. Ibu, Enggar.
Tadi ibu yang minta dibawa ke sini.
Terus ada apa?
Kalau ngomong tuh gak usah berbelit-belit deh.
Ibu kangen sama kamu.
Masa ibu gak boleh kangen sama kamu?
Anak anak kamu di mana?
Ya ampun, Ibu.
Ibu cuma mau bilang ibu kangen.
Terus nanyain anak-anak.
Aduh, udah berapa kali sih aku tuh bilang sama ibu ya.
Aku tuh sibuk banget untuk urusannya kayak gini tuh gak perlu, Bu.
Ini juga nih Enggar.
Kalau ada perlu apa-apa tinggal ngomong aja di telepon.
Gak usah kayak gini.
Ngabisin waktu aku aja.
Ibu ngapain sih ke sini?
Ibu mau bicara sama kamu.
Duit udah telat, Dwi mau meeting.
Kenapa nggak lewat telepon aja sih, Bu?
Kan sama aja.
Ibu mau uang?
Ibu, nanti Naya kirim uang ke Ibu.
Atau Enggar aja ambil ke rumah ya.
Ini udah telat nih.
Gue buru-buru.
Wi, Wi, tunggu, tunggu, Wi.
Ya Allah, mau bicara sama anak sendiri.
Kok susah sekali.
Aku merasa ngantuk sekali ya?
Tapi aku harus cepat-cepat.
Kepalanya kena batu.
Ayah, kenapa kau pergi tinggalin kami?
Kenapa engkau ambil suami hamba begitu tiba-tiba?
Rahman meninggal dunia, Ki.
Aduh Bu, nggak bisa Bu.
Kalau sekarang ini Kiki lagi mau ke bandara, Bu.
Ada studi banding di Amerika.
Nggak bisa di cancel.
Ini tuh demi karirnya Kiki.
Lagian juga kan kalau Kiki datang ke sana juga kan.
Rahman gak bakalan hidup lagi, Bu.
Gini deh Bu, pokoknya nanti Kiki kirimin uang duka ya ke rekeningnya Enggar.
Kamu bisa segera ke rumah Rahman kan?
Aku tuh sekarang lagi di Hongkong, Bu.
Ada meeting yang benar-benar nggak bisa ditinggal.
Selesai kamu cepat pulang ya, Nak.
Titip salam duka aku ya, Bu.
Buat Fatimah dan juga Enggar.
Kenapa Dwi dan Kiki?
Tidak mau peduli dengan keluarganya seperti ini.
Udah sayang, udah.
Maafkan kakak iparmu.
Dwi dan Kiki.
Sampai pemakaman Rahmat.
Selesai mereka nggak datang.
Iya, Bu. Nggak apa-apa.
saya bolehkan kakak datang juga